Sementara pertandingan antara Persebaya melawan Persib Bandung di Stadion Gelora Bung Tomo Kamis malam berlangsung panas.
Dalam laga ini, tim Bajul Ijo akhirnya kalah 4-3 atas tamunya Maung Bandung.
Bonek yang kecewa dengan kekalahan ini menuntut agar pelatih Alfredo Vera dipecat.
Di hadapan puluhan ribu supporternya, kedua kesebelasan tampil agresif di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Dalam laga tunda ini, Persib berhasil mencetak 4 gol, masing-masing melalui Supardi, serta 2 gol lainnya oleh Gosali Muharram.
Sedangkan 3 gol balasan Persebaya Surabaya dicetak oleh Ricky Kayame, Fandi Eko Utomo, serta David da Silva.
Pelatih Persib Bandung Mario Gomez mengaku bangga kepada para pemainnya yang sudah berjuang keras untuk meraih juara paruh musim Liga 1 tahun ini.
Sementara itu, pelatih Persebaya Angel Alfredo Vera mengatakan tetap memberi apresiasi kepada anak asuhnya meski tidak bermain maksimal. Ya, kita tidak.

Mereka akan main seperti itu juga, ya mungkin ya kita banyak salah ya.
Atas hasil ini, Persib Bandung menjadi juara paruh musim Liga 1 musim 2018 dengan raihan poin 29.
Sedangkan Persebaya berada di peringkat 13 dengan poin 22. Tribroto Punawanto,